Seseorang yang pernah terinfeksi COVID-19 dinyatakan akan punya daya tahan lebih kuat dalam menghadapi virus corona.
Karena sistem imunnya dianggap telah mengenal karakteristik virus.
Tapi tak menutup kemungkinan seseorang yang sudah sembuh dari COVID-19 kembali terjangkit virus corona.
Apalagi saat ini virus telah bermutasi.
Seperti Jan Anwar, pria berusia 33 tahun ini dua kali terpapar COVID-19.
Yakni pada Mei 2021 dan Februari 2022.
Saat pertama terpapar COVID-19, Jen merasakan demam, nyeri, mual, dan sulit tidur.
Sedangkan saat terpapar untuk kedua kalinya, gejala yang muncul adalah batuk, pilek, sakit kepala, dan nyeri.
Penanganan yang diberikan saat terpapar COVID-19 yang pertama dan kedua pun berbeda.
Dulu tuh sempet dikasih sama kerabat itu
Obat lebih keras, cuma saya lupa ya namanya apa itu.
Sempat ada obat tapi untuk menekan virus, cuma saya lupa namanya apa gitu. Itu. Nah,
Tapi kalau yang sekarang ini, saya sih cuma cukup minum paracetamol.
Paracetamol sama obat batuk, udah setelah itu selesai gitu.
Merasakan gejala lebih ringan saat terpapar COVID-19 yang kedua kalinya juga dialami Berki Marindo.
Sempat hingga mengalami anosmia atau kehilangan indera penciuman dan perasa saat pertama kali
Berki hanya mengalami gejala seperti batuk, pilek, dan radang ketika dinyatakan positif COVID-19 untuk kedua kalinya.
Yang pertama itu lebih, yang lebih berat, kalau ditanya lebih berat itu yang pertama ya.
Karena yang pertama tuh merasakan drop badannya itu parah banget.
Sampai indera penciuman sama indera perasa tuh benar-benar nggak ada sama sekali.
Beda lain sama yang kedua nih, yang varian.
beda lain sama yang kedua yang varian ini
Ini lebih ngenanya tuh ke radang tenggorokan sama batuk-batuk.
Dokter Puskesmas Pela Mampang, Jakarta Selatan, Nia Prahesti Ningsih menjelaskan.
Ada tiga besar varian virus COVID-19 yang berkembang di Indonesia.
Yakni varian Alpha, Delta, dan Omikron.
Setiap gejala dan dampak yang ditimbulkan pun berbeda.
Dan ada hubungannya dengan vaksinasi yang telah diterima.
Yang pertama adalah varian Alpha.
Sebagai varian virus baru, banyak gejala berat yang muncul pada pasien yang terpapar COVID-19 dengan varian Alpha.
Seperti demam tinggi, sesak napas, dan saturasi yang terus turun.
Varian ini menyerang paru dengan gejala seperti pneumonia.
Sebagian besar yang terpapar varian Alpha adalah golongan rentan.
Seperti anak-anak, warga lanjut usia, dan pasien yang mempunyai komorbid.
Yang kedua adalah varian Delta.
Meski sudah vaksinasi dua kali, pasien yang terpapar virus varian Delta masih merasakan gejala klinis yang berat.
Antara lain sesak napas, ditambah dengan hilangnya indera penciuman atau anosmia, dan agesia atau tak bisa merasakan makanan.
Tingkat kematian tinggi lantaran penularan varian Delta dua kali lebih menular daripada varian Alpha.
Yang terbaru adalah varian Omicron.
Penanganan COVID-19 melalui vaksinasi lengkap dua kali ditambah dengan vaksinasi booster.
Akan berpengaruh pada gejala yang muncul pada penderita yang terpapar varian Omikron.
Pasien yang belum divaksinasi COVID-19 bisa mengalami gejala berat.
Seperti sesak napas, batuk tak berdahak dengan intensitas tinggi, dan ada yang sampai mengalami anosmia.
Penularan varian Omikron dua kali lebih cepat dari varian Delta.
Gejalanya berat sekali karena memang virus baru dan belum ada.
Antisipasinya, preventifnya. Kalau
Yang kedua, Delta itu berat karena penularannya lebih cepat.
Gejala progresivitas penurunan kondisi tubuhnya juga cepat gitu.
Lalu untuk yang ketiga Omikron itu juga lebih cepat.
Namun gejalanya memang lebih ringan untuk yang memang orang-orang sudah mempunyai antibodi.

Varian Omikron tetap harus menjalani isolasi mandiri selama sedikitnya 10 hari.
Terhitung sejak pengambilan spesimen.
Jika disertai gejala, isolasi dilakukan selama 10 hari sejak muncul gejala.
Ditambah sekurang-kurangnya 3 hari setelah bebas gejala.
Jadi ada waktu pengamatan dan kemudian ada dilihat evaluasi klinis.
Evaluasi klinis itu misalnya ada demam, ada batuk, ada sesak nafas, sakit tenggorokan, ini harus dilihat.
Jadi jangan misalnya, wah saya sudah hari ke-10, tapi masih demam, masih batuk, ya keluar.
Nah, kemudian di samping itu ada pendekatan laboratorium.
Jadi pendekatan laboratorium itu dua kali berturut-turut kita periksakan dengan PCR.
Maka kalau itu sudah dinyatakan negatif, baru bisa kita katakan dia sudah bebas.
Merujuk pada aturan dalam Surat Edaran Kementerian Kesehatan Nomor 18 Tahun 2020.
Tentang pencegahan dan pengendalian varian Omikron.
Nilai cycle threshold atau CT value dalam hasil negatif pemeriksaan PCR harus di atas 35. Tim Liputan CNN Indonesia.